Tim nasional U16 Indonesia berhasil memastikan satu tempat di perempat final Piala Asia U16.
Kepastian itu menyusul hasil imbang tanpa gol dengan India di pertandingan terakhir grup C.
Skuad asuhan Fahri Husaini sebenarnya tampil menyerang sejak pertandingan dimulai.
Namun sejumlah peluang yang didapat Amiruddin Bagus Kahfi dan Sutan Zico belum dapat menghasilkan gol di babak pertama.
Di babak kedua, Garuda Muda tidak mengendurkan serangan mereka.
Coach Fahri pun memasukkan Randy Juliansyah untuk menambah daya gedor timnas U16.
Namun, hingga 90 menit waktu normal berjalan, tidak ada gol yang tercipta.
Dengan hasil ini, kedua tim sama-sama meraih 5 poin dan berhak melaju ke perempat final.
Dengan Indonesia keluar sebagai juara grup, unggul selisih gol atas India.